Kabar baik bagi calon haji di Jakarta, kantor imigrasi membuka pelayanan paspor khusus untuk para calon haji tahun 2018.
Nah, ini di Jakarta Selatan sendiri mereka hanya perlu membawa nomor antrean untuk proses pembuatan paspor.
Kementerian Agama bekerjasama dengan Kantor Imigrasi Jakarta Selatan.
Membuka pelayanan pembuatan paspor khusus jemaah haji di hari Sabtu 3 Maret 2018.
Hal ini dimaksudkan untuk mempermudah calon haji dan tidak mengganggu pembuatan paspor untuk masyarakat umum yang telah mendaftar secara online.
Pelayanan pembuatan paspor untuk calon jamaah haji tahun 1939 Hijriah atau 2018 Masehi telah dibuka sebanyak 650 untuk kantor imigrasi kelas 1 khusus Jakarta Selatan.
Sekarang saya sudah berada bersama salah satu calon jamaah haji, Pak Rohman. Kita berbincang-bincang sedikit.
Ya Pak, udah dari sini jam berapa udah di sini? Jam.
jam sembilan tadi
Tadi. Jam 9. Untuk persyaratannya apa aja yang dibawa, Pak?
Persyaratan seperti biasa, karena kami kan mau berangkat haji insya Allah tahun ini, kami dikoordinir di kantor Departemen Agama Jakarta Selatan.
Persyaratannya apa aja Pak yang dibawa?
Di antaranya identitas, ya, KTP, fotokopi KTP, surat nikah, kemudian ijazah, kartu keluarga.
Kemudian ya saya lupa ya.
Itu dibawa hari ini semua atau bagaimana?
Itu sudah kami setorkan ke Departemen Agama 3 minggu yang lalu.
Oke, langsung saja kita lihat tahap-tahapnya bagaimana ya, Pak.
Roman, salah satu calon haji yang membuat paspor, menyatakan tidak sulit mengurus pembuatan paspor.
Mereka dikoordinir langsung oleh petugas Kementerian Agama, mulai dari bimbingan manasik hingga pelaksanaan haji di Tanah Suci.
Mereka hanya mengeluarkan biaya
Rp5.000 untuk paspor biasa dan Rp655.000 untuk paspor elektronik.
Relatif singkat ya, sekitar mungkin dari proses awal sekitar 30 menit ya.
Iya.
Kebetulan ini kalau saya rasakan relatif mudah karena kita dikoordinir ya, dikolektif oleh Jakarta Selatan.
Menurut informasi tadi dari petugas bahwa paspor nanti diambil di Pondok Gede sekaligus untuk pengurusan visa.
Jadi mereka datang hanya menyebutkan nomor urut atau membawa antrian dari Kementerian Agama itu dengan menyerahkan ke check-in counter.
Setelah di check-in counter, kami akan memberikan nomor antrian seperti itu.
Dan mereka tinggal menunggu sampai dipanggil.
Seperti biasa proses di dalam konter, verifikasi berkas, cek, kemudian input data, wawancara, pengambilan foto, sidik jari seperti itu.

dianggap sebagai pengurusan visa
Sebelum dibuka pelayanan paspor khusus.
Jamaah haji ini, kantor imigrasi telah menggunakan sistem online untuk calon haji.
Namun, dikarenakan banyak calon haji yang kurang mengerti mengurus secara online.
Maka dibukalah pelayanan paspor khusus ini.
Proses pembuatan paspor memakan waktu paling lama 4 hari.
Hal ini didasarkan pada Peraturan Menteri Hukum dan HAM Nomor 8 Tahun 2014 tentang pembuatan paspor.
Karena jamaah itu awal-awal datang.
Kita suruh bikin paspor, kita kasih rekomendasi, dia kebingungan.
Dia kemarin mau online nggak bisa.
Makanya kita koordinasi ke Ibu Marina yang di sini.
Bisa kita ya koordinasi dari dulu memang koordinasi.
Haji ini kan Bu, ada sampai kerjasama dengan 9 instansi.
Berdasarkan data Kementerian Agama, kuota haji Indonesia tahun ini adalah sebanyak 221 ribu jamaah.
Adapun jamaah haji yang berangkat pada tahun 2018 ini.
Mereka telah menunggu sekitar rata-rata 7 hingga 8 tahun untuk beribadah ke Tanah Suci.
Dengan pembukaan pelayanan untuk pembuatan paspor jamaah haji ini.
Diharapkan dapat mempermudah jamaah untuk mendapatkan paspor di luar jalur online.
Yang kerap kali dikeruhkan oleh jamaah yang kurang mengerti penggunaan teknologi.
Sandra Insanasari, Jakarta.